Ren, belum selesai pekerjaannya.
Ini udah malam, kamu perlu istirahat.
Iya ma, ini alhamdulillah udah beres kok ma.
Tinggal rapi-rapi aja.
Dan memang aku harus beresin malam ini juga, Ma.
Soalnya besok pagi.
Aku maunya tidur di sini mah, Pa.
Ada Askara aja, bobo sama mama sama papa.
Ternyata benar dugaan gue.
Istri saya lagi kurang enak badan, jadi nggak bisa menemani kita di sini.
Saya mau ambil minuman sebentar ya. Tunggu sebentar ya.
Nggak usah repot-repot, Pak. Kami hanya sebentar.
Sama sekali nggak repot.
udah udah saya akan duduk duduk
Ya, temenin dulu ya.
Pak, saya juga permisi, Pak.
Saya tunggu di luar.
Saya juga merasa kehilangan Sienna.
Dia yang sudah menolong saya pas saya lagi nggak ada tempat untuk tinggal.
Kebetulan Tuti udah ngomong soal itu ke saya.
Tapi saya benar-benar nggak tahu soal kejadian Sienna bisa meninggal di gudang saat kebakaran itu.
Di situ saya panik, saya juga lagi cariin Sienna.
Saya, Elsa, dan semuanya waktu itu ikut mencari Sienna.
Tapi kami nggak ketemu.
Sampai akhirnya polisi mengabarkan kalau ada kebakaran dan ada korban.
Dan ternyata Sienna.
Tapi kamu tahu kalau Sienna itu lagi
Hamil.
sienna mau ke rumah sakit
Itu saya pernah.
Pernah bawa Sienna ke rumah sakit.
Karena dia bilang.
Waktu itu badannya lagi nggak enak.
Tapi kalau soal hamil.
Tapi saya sering melihat Sienna itu bertengkar sama Nino.
Nino mantan suami kamu.
Aku

sienna mau tanam suami kamu

sienna mau tanam suami kamu

aku gak mau dipelukku
Kok papa dipunggungin sih?
Kalau nggak mau dipeluk mama, papa yang peluk boleh ya?
Gak usah peluk, Pa, panas.
Rena panas. Kan ada AC, suhu AC-nya mau dinaikin lagi biar dingin.
Tapi jangan dinaikin lah ya, nanti kedinginan takutnya.
Ya. Kayaknya Rena masih belum mau tidur deh. Karena tadi aku dipeluk-peluk terus.
Akhirnya aku gak bisa tidur karena aku lagi gak mau dipeluk.
Udah, gimana supaya Rena bisa cepet tidur, kita main-main dulu sebentar. Kita.
Main batu gunting kertas. Nanti kalau yang kalah cerita. Wah, seru itu. Yuk main yuk. Ayo.
Ayo Mama, kita main yuk. Main batu gunting kertas. Itu mainnya gimana ya? Papa kan nggak tahu. Rena.
Tuh, Papa nggak tahu, kita kasih tahu. Coba-coba ceritain ke Papa gimana cara mainnya. Kan Papa.
Nggak ingat. Jadi dulu itu kita sering main batu gunting kertas ya. Jadi kalau kita main batu gunting.
Terus yang kalah itu biasanya kita coret-coret mukanya. Nah, tapi sekarang kalau yang kalah itu cerita.
Kita cerita-cerita gimana? Ya kan? Emang iya?
Siapa tau papa bisa ingat ya mama ya.
Kalau papa nggak ingat, gak usah main aja, Pa.
Papa juga lupa kan kita pernah main apa aja.
Yaudah, kalau memang Rena nggak mau main sama papa, nggak apa-apa.
Rena main sama mama aja, gak apa-apa, gak apa-apa.
Kita cari cara gimana kita main sesuatu supaya papa ingat.
Ya udah gini. Kalau memang Rena gak mau papa ada di sini, papa keluar ya, nggak apa-apa ya.
udah sama mama aja ya

Papa kasih tahu.
Kalau misalkan Rena itu marah sama papa.
Tapi marahnya jangan lama-lama.
Gak boleh marah lama-lama.
Kalau memang Rena marah sama papa.
Ataupun sama mama.
Harus cepat.
Papa dan mama.
Rumah untuk Rena.
No.
Di saat Rena lelah.
Rena pasti akan kembalinya ke rumah.
Terus anggap papa dan mama ini rumahnya Rena ya.
Karena cuma di dalam rumah.
Rena bisa kembali.
Rena bisa menemukan kasih sayang.
Bisa menemukan cinta.
Menemukan sebuah pelukan yang hangat di sana.
Kalau memang Rena masih mau sendiri nggak apa-apa.
Papa keluar dulu ya.
Istirahat ya.
Tapi jangan lama-lama.
selamat tidur ya
mama juga gak mau ganggu rina
Tidur ya.
Jadi kalau Sienna.

Pasti marah besar.
Tahu kalau si.
Kamu nggak bisa jawab.
Oke.
Sebenarnya saya memang sempat cemburu.
Siapa sih yang gak cemburu?
Melihat mantan suaminya.
Menghamili perempuan lain.
Ya walaupun saya cuma mantan ya.
Saya pun juga sakit hati.
Mantan suami saya dan kami itu baru berpisah.
Kenapa harus Nino gitu?
Dan saya pun juga nggak tahu kehamilan Sienna.
Dan saya juga nggak tahu.
Kalau mereka itu pernah bersama.
Saya sempat melihat mereka itu.
Ya habis itu saya nggak tahu deh.
Ada kelanjutan apa lagi?
Kalau cara bertanya saya itu kesannya.
Kamu berhak untuk nanyain itu kok.
Sienna kan adik kamu.
Ini sama aja kayak di kantor polisi.
Kamu masih cinta sama Nino?
Maaf mengganggu pembicaraan kalian.
Badan dan kepalanya katanya sakit.
Papa mau bawa ke rumah sakit.
Sepertinya nggak sopan.
Apa yang dirasain sekarang?
Kita ke rumah sakit aja ya.
Ayo ke rumah sakit yuk.
Ya minimal biar tahu, Ma.
Diperiksa sama dokternya, mama sakit apa?
Gak apa-apa, Mama baik-baik aja kok.
Ma, kalau kita ke rumah sakit.
Dokter kan tahu penanganannya seperti apa.
Mau diinfus, dikasih obat apa?
Mama yang bikin kamu seperti ini.
Terdesak dan seolah-olah bersalah.
Tapi dia nggak mau ke rumah sakit.
Udah, Pak, digendong aja deh, Pak.
Kita bawa ke rumah sakit aja.
Aku gendong aja kalau kamu nggak mau jalan.
Ya, Pak, gendong aja deh, Pak.
Enggak, mama mau di sini aja.
Mama gak mau ke rumah sakit.
Badan kamu masih panas ya.
Kepala kamu tadi kamu bilang pusing.
Pak, maaf Pak, Bapak cari saya.
Kita udah mau pulang, Pak.
Kalau memang apa yang saya asumsi itu benar, Elsa.
Kamu harus merasakan apa yang.
Rasakan.

masa kok gak tenang deh mas teguh
masa kok gak tenang deh mas teguh

Aku temenin dia walaupun dia gak mau ngomong sama aku, setidaknya aku temenin, Mas.
Saya pun juga gak tenang, Din.
Cuman biarin dulu lah.
Kasih Rena ruang ya.
Takutnya kalau kamu balik lagi ke sana dianya nggak nyaman.
Pokoknya besok aku harus ke sekolahnya Rena. Aku.
Ngomong sama guru-gurunya sama temen-temennya.
Besok ke sekolahnya Rena sama saya ya.
Kita berdua ke sana.
Besok Rena ke sekolah saya antar pakai motor deh.
Rena pasti seneng.
Ya, tapi kamu
Ya, yang penting anaknya senang.
Ya gitu aja ya.
Kamu ngikutin di belakang pakai mobil.
Ya mudah-mudahan besok pagi moodnya juga udah kembali lagi.
Apalagi dengar saya mau ngantar dia pakai motor kan.
Kamu masuk duluan, saya mau ngambil minum.
Nggak usah, nggak usah. Saya ngambil sendiri.
Kamu duluan aja masuk ya.
Akan menjadi malam kedua.
Saya dan Andin tidur tanpa anak anak.
Saya takut sikap saya akan membuat Andin sedih.
Ya, meskipun dia masih bisa.
Ya, kayak biasanya Andin pasti akan tetap senyum-senyum ke saya.
Walaupun hatinya pasti kecewa.
Bukan karena saya nggak cinta sama dia.
Justru semakin ke sini perasaan itu semakin tumbuh.
Tapi saya cuma ingin suatu saat ketika saya bisa mengingat semuanya.
Kebersamaan kami akan lebih indah.
Padahal sebenarnya saya lumayan grogi tadi.
Waktu pas mau masuk kamar.
Jangan-jangan kamu udah ganti baju lagi.
Ya udahlah ya.
Toh Andin juga istri saya kan.
Saya juga udah bersalah ninggalin dan mengabaikan hak batinnya Andin selama ini.
Ya udahlah, bismillah aja.
Kalau memang harus terjadi, ya udahlah.
Kamu udah jelas.
Sudah, Pak.
Udah, kalau kamu nggak mau, aku gendong.
Kalau kamu gak kuat jalan, aku gendong.
Ayo ke rumah sakit aja yuk.
Ma, kenapa sih jadi keras kepala gini, mah?
Mama kondisinya lagi kayak begini.
Ini harus dibawa ke rumah sakit.
Minimal diperiksa dulu sama dokter, Ma.
Kamu di sini dulu.
Papa mau panasin mobil, mau siap-siap dulu ya.
Mama lihat papa nggak tadi?
Papa nggak pernah loh sepanik itu.
Itu karena papa khawatir sama mama.
Papa gak mau mama kenapa-napa.
Sa, Mama gak apa-apa.
Cuma gak enak badan biasa.
Nanti kalau dibawa tidur juga sembuh pasti.
Ban mobil empat-empatnya bisa kempes semua loh.
Kok aneh sih?
Gini aja deh, Pak.
Coba deh Papa telepon Mbak Andin.
Mbak Andin kan ada dokter yang biasa datang ke rumah tuh.
Bisa nggak dokternya ke sini?
Ada sekarang.
Ya, aku tahu kamu kan pasti masih belum nyaman berduaan sama aku.
Jadi aku bawa Askara aja.
Biar kamu gak bilang aku agresif.
Eh, mau mana?
Padahal sih tadi saya udah.
Oh ya.
Padahal tadi papa sih udah.
Memantapkan diri ya.
Ya udah, nggak apa-apa, saya ikutin kamu aja.
Kalau mau ada Askara juga gak apa-apa.
Papa nelfon nih, aku angkat dulu bentar ya.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
Kamu kan ada dokter yang biasa datang ke rumah kamu kalau ada yang sakit.
Bisa nggak dokter itu kamu suruh atau kamu minta datang ke rumah papa?
Ini kondisi mama kayaknya makin panas nih.
Emang kondisi mama masih belum membaik?
Ini badannya tambah lemes, terus katanya palanya sakit.
Aduh, ya udah gini aja deh. Aku telepon dokternya dulu ya.
Makasih ya, Nak.
Ini ternyata mama kan lagi sakit. Terus kondisinya belum membaik.
Makanya aku mau telepon dokter yang biasa kita panggil di rumah biar ke sana.
Sekarang nak, perut papa sakit sayang.
Aduh, kok nggak diangkat ya, Mas? Apa karena udah malam kali ya?
Aku kasih tau papa deh.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana, nak?
Ini Pak, tadi aku tuh udah telepon dokter, tapi ternyata nggak diangkat-angkat, mungkin karena udah malam kali ya, Pak.
Udah istirahat mungkin dokternya. Gini aja, aku ke rumah papa, aku anterin mama ke rumah sakit ya.
Nggak usah, nak. Ini kan udah malam. Udah, nanti Papa pergi naik taksi aja, ya.
Udah gak apa-apa, aku ke sana aja ya. Kalau taksi jam segini takutnya juga nggak ada, nggak bisa jemput, nanti kelamaan. Bentar doang kok ke sana.
Ya udah, Papa tunggu di sini ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sini, sini Mas. Askara sama aku.
Udah, gak apa-apa.
Udah sini sini sini sama aku, sama aku. Mau.
Mas, aku ke rumah papa dulu sebentar ya.
Ya udah saya temenin ya.
Jangan dong, kamu di rumah aja, nanti aku minta ditemenin sama Mirna.
Saya tetap temenin, udah malam ini.
Nanti ditemenin sama Riza.
Mendingan kamu jagain Askara.
Aku sebentar doang kok, Mas.
Abis itu aku langsung balik.
Ya, kamu sama papa jangan bandel ya.
Nggak boleh kayak gitu lagi ya.
Kalau ada apa-apa kabarin ya.
Ya, aku pasti kabarin.
Yaudah. Sini, sini, sini.
Aku siap-siap dulu bentar.
Pakai jaket, udah malam.
Selain menjadi istri yang baik.
Kamu juga anak yang berbakti ya, Nin.
Kamu itu wanita yang mandiri.
Semakin mengenal kamu lebih lama.
Saya semakin terpesona.
gimana kondisi mama
Andin di dalam.
Kamu gak usah ke sini karena udah malam.
Dan udah ada dokter yang ada di dalam.
Oh, udah ada dokter.
Tadi dokternya dari Pak Abimana.
Nih, oh iya.
Yang ini Pak Fajar.
Terima kasih ya sudah menolong keluarga saya.
Kayaknya saya pernah melihat Bapak deh.
Kayaknya saya pernah melihat Bapak deh.
Pernah ketemu Pak Fajar?
Kita memang pernah bertemu sebelumnya.
Saya ikut menyelamatkan Bu Andin saat penculikan waktu itu.
Saya detektif swasta yang disewa oleh Pak Randy dan Pak Aldebaran.

Saya.
Mungkin pada saat.
dan ini ini ini tidak muterf mayoorder ngomongnya
Enak juga kali ya lagi.

dan inioro kotor assalamualaikum
Suasana waktu itu benar-benar kacau.
Ya, dan sekarang Pak Fajar ini kerja dengan saya.
Saya memang bisa membiarkan mamanya Elsa tidak mendapatkan pertolongan.
Atau bahkan lebih dari itu.
Tapi memang karena semuanya belum meyakinkan.
Saya nggak akan melakukannya sekarang.
Saya ingin pelan pelan saja.
Kalau memang kamu Elsa yang melakukannya.
Semua pasti ada waktunya.
Pelan tapi pasti. Oksigennya sudah cukup ya, Bu? Dokter, gimana keadaan mama saya? Mama saya sakit apa ya? Sepertinya.
Kondisi Bu Sarah kecapean dan punya beban pikiran. Tapi alhamdulillah panasnya sudah turun. Setelah tadi.
Saya beri obat. Syukurlah kalau gitu, dok. Dan ini botol oksigennya saya tinggal di sini ya. Tolong berikan.
Bu Sarah ya kalau beliau membutuhkan. Iya, baik dok. Supaya kondisinya semakin membaik.
Tolong jangan membuat Bu Sarah stres.
Biarkan dia beristirahat dengan tenang.
Bu Sarah sedang diinfus.
Datang untuk mengecek kondisi Bu Sarah.
Sekalian melepas atau menambahkan infusan.
Apa perlu dibawa ke rumah sakit juga, dok?
Gak perlu, Mbak.
Lebih baik kami saja yang ke sini.
Terima kasih banyak ya, Dok, ya.
Semua berkat Abimana.
Untungnya dia baik.
Padahal gue tadinya udah ketakutan banget.
Kakaknya Sienna bakal marah sama gue dan dendam sama gue.
Kalau begitu saya pamit dulu ya.
jangan bercanda loh
Dari saya, dok.
Alhamdulillah sudah lebih tenang.
Panas dan saya.
Infus dan saya.
di bp juga
Bantuan oksigen.
Kalau begitu saya pamit dulu ya.
Pak Abimana duluan ya.
Terima kasih, Dok.
Saya antar keluar, Bu. Pak.
Pak Abimana, terima kasih ya.
terima kasih ya pak
Makasih ya, Pak. Pak, terima kasih banyak ya udah bantu mama saya.
Saya merasa itu sudah menjadi kewajiban saya.
Saya mempunyai prinsip.
Kita harus melakukan apa pun itu untuk orang yang kita sayang.
Bye.
Saya melihat.
Rasa sayang kalian ke mama kalian itu sangat besar.
Makanya saya nggak mau melihat kalian sedih.
Merasakan gimana sedihnya kehilangan adik saya.
Hanya mau itu biar saya merasakan.
Jangan sampai ada orang lain.
Sekali lagi terima kasih ya.
ya itu udah menjadi kewajiban kita untuk saling menolong

saya harus pergi
Dia memang kakak yang baik untuk Sienna.
Tapi aku yakin pasti ada kekecewaan di hatinya.
Dan aku lihat dari tatapannya.
Aku pernah melihat tatapan itu, Pak.
Itu tatapan yang di mana Mas Al pernah ngasih ke aku.
Waktu Mas Al dendam sama aku karena dia pikir aku yang sudah membunuh Roy.
Dia mendekati aku supaya.
Dia ingin membalas dendam.
Jadi curigain. Udah.
dan dia warenjami sarang k tune nya
Mama. Coba kalau.
Ih, ini orang ya, udah capek-capek Andin kemari, masih aja ngomongnya kayak begini.
Dasar gak tau terima kasih banget sih ini orang.
Yaudah kalau gitu aku pulang dulu ya.
Kamu gak mau lihat mama dulu? Lihat mama dulu sebentar ya.
Udah aku liat mama dulu deh.
Bentar ya, Mas.
Ya, udah sini.
Ren, belum selesai pekerjaannya.
Ini udah malam, kamu perlu istirahat. Nanti kamu sakit.
Iya Ma, ini alhamdulillah udah beres kok Ma. Tinggal rapi-rapi aja.
Dan memang aku harus beresin malam ini juga, Ma.
Soalnya besok pagi udah harus dibaca sama Pak Al dan.
Siangnya ada meeting besar mah sama tim Singapura.
Ya, tapi tetap ya, Ren.
Itu kalau bekerja.
Tubuh itu jangan diforsir terus, ya.
Pokoknya semuanya itu juga kita perlu istirahat.
Kamu udah ngambil sikap buat Mbak Bella.
Tadi siang tuh mama ketemu sama Mbak Bella.
Dia ceria sekali.
Sepertinya dia itu mau menghilangkan semuanya gitu, Ren.
Dan dia bilang sama mama katanya dia mau pindah apartemen.
Pindah apartemen, Ma?
Iya, kan sekarang apartemen itu besar kalau buat dia sendiri.
Jadi dia mau pindah.
Perempuan itu akan bahagia kalau dia itu dicintai.
Tapi kalau dia harus menunggu terlalu lama.
Dia akan ambil sikap.
Dan kalau nunggu sampai kapan gitu loh, Ren.
Ya memang gak secara langsung, Ren.
Mbak Bella itu kan orang pendidikan.
Jadi kalau bicara juga hati-hati.
Tapi mama ini perempuan.
Mama bisa merasakan apa yang Mbak Bella rasakan, Ren.

jadi kalau bicara juga hati hati
tapi mama ini perempuan

Jadi mengganggu waktunya Mbak Bella.
Enggak kok.
Sebentar.
Itu sama sekali gak ganggu waktu aku.
Kebetulan juga kan aku ada waktu luang.
Alhamdulillah kalau gitu.
Tadi itu tante lagi pengen aja makan di luar.

Udah bosen kali ya makan di rumah terus.

Tapi tante nggak ada temennya.
Terus tadi coba hubungin Mbak Bella.
Ternyata Mbak Bellanya bisa.
Akhirnya bisa makan sama sama Mbak Bella.
Aku jadi sedih tau.
Tante kapan pun kalau tante misalkan lagi pengen aku temenin.
Tante langsung telepon aku aja.
Kalau aku punya waktu luang dan gak sibuk.

Tante Mayang udah aku anggap kayak ibu aku sendiri juga.
Tapi tante gak mau ah.
Dibilang sebagai ibu kandung.
Ya.
Kalau ibu kandung itu kan berarti.
Tante.
Mikir kalau Mbak Bella sama Randy.
Gak bisa bersatu dong.
Aja nih.
Anta, aku gimana ya?
Sekarang aku lebih kayak let it flow aja sih, Tante.
Aku juga gak mau maksain keadaan karena kan segala sesuatu yang dipaksain, apalagi masalah perasaan itu nggak baik, Tante.
Dan ya mungkin kalau dulu aku melihat, oh mungkin ada kesempatan lagi untuk kita bersama seperti dulu.
Makanya mungkin aku ya mencoba mengutarakan perasaan aku.
Tapi kalau memang dalam waktu aku menunggu ini nggak ada ujungnya dan Adi pun juga belum ada jawabannya.
Kalau kita nggak sama-sama ya nggak apa-apa, Tante. Aku kan juga nggak mungkin terus-terusan menunggu tanpa kepastian.
Mungkin emang udah jalannya Allah aja kali. Kita dipertemukan dulu hanya untuk pada masa itu.
Mungkin sekarang yang terbaiknya kita nggak bersama.
Duh, tante minta maaf ya, Mbak.
Tante kenapa harus minta maaf? Tante nggak perlu minta maaf, Tante, karena Tante nggak salah ya.
Cobalah kamu mantapkan hati kamu.
Jangan sampai kamu menggantungkan perasaan seorang wanita seperti ini, Ren.
Mama khawatir nanti kamu akan menyesal.
Mama berharap kalian itu bersama.
Mama pengen sekali kalian itu bersama selamanya.
Tapi mama juga gak memaksa kok kalau memang kamu itu masih memikirkan Mbak Catherine.
Masih mengingat Mbak Catherine.
Mama bangga loh punya anak seperti kamu yang setia.
Tapi mama yakin juga Mbak Catherine di alam sana juga pengen kamu itu bahagia, Ren.
Kalau kamu ikhlas, semuanya akan baik-baik aja.
Tapi ya jujur, sampai saat ini aku masih belum bisa memutuskan, Pak.
Aku tahu banget Bella tuh orang baik.
Bahkan mungkin yang terbaik kali, Ma.
Aku juga udah kenal lama sama dia.
Tapi apa, Ren?
Mau sampai kapan?
Sampai kapan dia harus menunggu perasaan kamu untuk dia?
Apa dia melepaskan harapannya, terus nanti dia menerima orang lain begitu aja?
Jangan sampai kamu menyesal dengan momen itu, Ren.
Dan kamu mohon sama Allah.
Apa yang terbaik buat kamu.
Iya, Ma.
Mama ingin sekali kamu berjodoh dengan Mbak Bella.
Karena Mama yakin Mbak Bella itu yang terbaik buat kamu.
Udah, pokoknya kamu harus istirahat ya.
Ya, makasih ma.
Mama juga ya istirahat.